Keributan terjadi pada Senin pagi di kantor Bupati Halmahera Barat, Maluku Utara.
Sejumlah orang yang diduga sebagai kontraktor ini.
Mempertanyakan beberapa lelang proyek yang mereka nilai tidak transparan.
Keributan tidak berlangsung lama setelah anggota Satuan Polisi Pamong Praja mengamankan lokasi.
Wakil Bupati Halmahera Barat Jufri Muhammad pun menemui mereka.
Hingga saat ini belum ada informasi resmi dari Bupati Halmahera Barat, James Uang.
Kita ambil keputusan.
Tak bagus kau. Gara-gara kau kayak gini.
Saya nggak mau pulang.
Di Labuhan Batu Utara, Sumatera Utara,
Seleksi bakal calon kepala desa Yaman Aek Natas diwarnai keributan pada Senin 9 Mei.
Ratusan warga protes menuding panitia seleksi bakal calon kepala desa berpihak.
Setelah meloloskan salah satu bakal calon kepala desa yang dianggap bermasalah.
Puluhan aparat dari TNI, Polri, dan Satpol PP diterjunkan ke lokasi guna menjaga keamanan.
Pemilihan kepala desa di Labuhan Batu Utara dilakukan serentak pada tanggal 25 Mei 2022 mendatang.
Diikuti 62 desa sekabupaten Labuhan Batu Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.